Arus Sungai Ciliwung meluap drastis setelah kawasan Puncak Jawa Barat diguyur oleh hujan deras semalaman.
Bahkan pantauan debit air di Bendung Katulampa, Bogor, Jawa Barat pada Rabu pagi melonjak pada titik 170 cm atau siaga 2.
Sebelumnya status Ciliwung berada di level normal di titik 40 cm.
Petugas langsung mengirimkan sinyal peringatan dini ke kawasan pos pantau di Jakarta untuk mewaspadai banjir kiriman sepanjang hilir Ciliwung.
Pasalnya volume arus yang mengalir deras mencapai hampir 350 ribu liter air per detik.
Warga Bantaran diminta untuk waspada dampak luapan arus yang diperkirakan tiba pada sore nanti.
Hingga kini petugas belum menurunkan status level siaga 2 lantaran kondisi curah hujan di kawasan hulu puncak masih terpantau deras merata.
Dengan jurnalis Transmedia Muhammad Juanda di pintu air Katulampa. Selamat pagi Juanda, bagaimana ketinggian air di sana dan status di Katulampa pada
Pagi ini? Ya, baik, terima kasih. Selamat pagi. Dapat kami laporkan. Untuk saat ini kondisi hulu Sungai Ciliwung masih belum mengalami penurunan. Di Bendung Katulampa sendiri terpantau status debit tinggi muka air masih berada di 170 cm atau siaga 2, demikian. Ya, bagaimana dengan antisipasi untuk aliran air yang cukup deras yang sampai ke Jakarta dari petugas yang berada di Katulampa? Ya, untuk debit air yang mengalir ke Jakarta itu diperkirakan sekitar 10 sampai 12 jam. Hulu Ciliwung sendiri meluap diakibatkan oleh anak sungai Ciesek dan Cidepit yang berada di kawasan puncak meluap drastis, demikian.
Apakah ini disebabkan, Juanda, oleh hujan deras yang terus mengguyur sejak semalam sehingga membuat status Katulampa sudah naik ke siaga
Ya, dari pantauan petugas bendung memang.
Hujan deras merata itu terjadi di seluruh kawasan Bogor, kota dan kabupaten yang berlangsung sejak dini hari tadi hingga pagi tadi.
Sebelumnya debit air berada di titik 40 cm, melonjak dalam waktu kurang lebih 30 menit mencapai tinggi 170 cm.
Artinya ini sudah termasuk tidak normal ya, Juanda?
Dengan status yang siaga 2 ini di sana, apakah dalam keadaan tidak normal karena hujan deras yang terus mengguyur di kawasan Bogor?
Ya, untuk status siaga 2 ini merupakan puncak tertinggi selama beberapa bulan terakhir.
Sampai kapan status siaga 2 ini akan diterapkan oleh petugas tempat, Juanda?
Sampai saat ini petugas belum menurunkan status level siaga 2.
Karena kondisi arus Ciliwung masih tinggi.
Dan kondisi cuaca di Bogor saat ini seperti apa? Apakah hujan ringan akan turun atau intensitas sedang dan tinggi akan turun pada siang hari nanti?
Hingga saat ini pantauan di seluruh wilayah Bogor terpantau hujan sedang rata sampai ke hulu puncak demikian. Baiklah, terima kasih atas laporan Anda. Kita tunggu kembali informasi terbaru.